Mengapa semua ini harus terjadi, Bunda?
Dan mengapa para dewan mengatakan hal itu kepadaku, Ibunda?
Mau bagaimana lagi putraku?
Kita tidak bisa merubah apa yang sudah tercantum pada undang-undang kerajaan.
Tidak, Ibunda.
Aku tidak akan menyerahkan tahta Pajajaran ke tangan Raka Walangsungsang.
Ampuni kami, Gusti Prabu.
Ampun kata kalian.
Aku akan mengampuni kalian.
Tetapi kalian semua harus terima.
Aku akan melepaskan kalian dari jabatan.
Yang selama ini kalian jalani.
Lepaskan rencana mereka semua.
Dan jadikan mereka semua budak hina selama-lamanya.
Kenapa kalian diam?

Atau kalian semua akan bernasib sama seperti mereka.
Kau memang adalah seorang raja.
Tapi tidak sepatutnya kau bertindak seperti itu.
Dasar raka biadab.
Kurang ajar kau.
Aku
Bunda. Putraku.
Putraku Kian Santang.
Apa yang terjadi denganmu, Nak?
Bunda sangat merindukanmu.
Jangan mati dulu, Gagak Lumayung.
Aku harus mencari pertolongan.
Bertahanlah, Gagak Lumayung.
Bukankah putraku adalah seorang raja di Pajajaran?
Dia berhak menentukan siapa pun juga.
Yang hendak menggantikannya selama dia tidak ada di dalam kerajaan.
Lalu mengapa kalian menghalanginya?
Seorang raja memang mempunyai hak untuk memberikan titan.
Tetapi semuanya dibatasi oleh aturan dan undang-undang yang berlaku di Pajajaran.
Yang tertulis di dalam kitab Manawa Dharma.
Yang telah disusun sejak zaman Kawali.
Apabila seorang raja berhalangan hadir di istana.
Maka akan digantikan posisinya oleh saudara laki-laki.
Maaf, Paman.
Itu adalah undang-undang yang telah ditentukan.
Apabila.
Melanggar undang-undang seperti Mawadharma.
Maka dia akan dikutuk oleh Sang Dewata.
Apabila dia seorang raja.
Maka dia akan dilengserkan secara hina dari tahtanya.
Aku harus menemukan seorang tabib.
Di kampung ini pasti ada tabib yang sakti.
Ada seseorang terkena racun ganas.
Kalau dia tidak segera diobati, dia akan mati.
Bagaimana kalau aku yang membantu?
Kebetulan aku tahu sedikit tentang pengobatan.
Kalau begitu, mari ikut denganku.
Mengapa semua ini harus terjadi, Bunda?
Dan mengapa para dewan mengatakan hal itu kepadaku, Ibunda?
Mau bagaimana lagi, putraku?
Kita tidak bisa merubah apa yang sudah tercantum pada undang-undang kerajaan.
Aku tidak akan menyerahkan tahta Pajajaran ke tangan Raka Walangsungsang.
Bahkan sampai tetes darah terakhir pun, Ibunda.
Apa itu artinya?
Kau akan membatalkan rencanamu pergi ke Istana Kumbang.
Kau tetap harus ke sana, putraku.
Kau harus menghabisi Yunda Subanglarang.
Jangan sampai dia kembali lagi ke istana Pajajaran.
Pikirkan itu baik-baik.
Jadi ibunda menyetujui.
Raka Walangsungsang menjadi Raja Pajajaran.
Hanya sebentar, putraku.
Ibunda memastikan hal itu.
Kita mempunyai kepentingan yang lebih besar dari itu semua.
Ibunda dan uakmu tetap berada di istana.
Agar namanya menjadi.
Di depan Dewan Istana maupun rakyat Pajajaran.
Ibunda akan memastikan itu.
Jika itu yang akan ibunda lakukan.
Berikan kami.
Aku ingat wajah orang itu.
Dia yang sudah menyerangku sebelumnya.
Ayo ngaku, pasti kamu Ratu Junti kan?
Sebaiknya kita tinggalkan.
Biar dia beristirahat.
Bagaimana keadaannya, Paman?
Racun itu masih bisa diatasi.
Racunnya tidak bisa ditawarkan.
Tetapi bisa ditahan.
aku telah memberinya ramuan sambung nyawa

aku sudah beri dia kekuatan
Bisa bertahan beberapa hari.
Sambil kita mencari penawar racunnya.
Setidaknya dalam sehari semalam racun itu tidak akan bergerak.
Masih punya waktu untuk mendapatkan penawar racun itu.
Tapi setidaknya hidupmu tidak.